Ya, temuan kasus COVID-19 di PON Papua menjadi sorotan, puluhan atlet dan ofisial terkonfirmasi positif virus corona.
Bagaimana penyelenggaraan PON Papua di tengah temuan adanya kasus COVID-19?
Saya akan tanyakan langsung ke Menteri Pemuda dan juga Olahraga Republik Indonesia, Pak Zainuddin Amali.
Pak Menteri, selamat malam, apa kabar?
Ya, selamat malam. Kabar baik dari Papua.
Ya, dari Papua masih di sana berkantor sementara ini ya Pak Zainuddin.
Jadi kita bicara soal temuan kasus COVID-19 pada atlet dan juga ofisial di PON Papua, Pak.
Setelah ada temuan itu, bagaimana penyelenggaraan PON saat ini?
Apakah ada yang berubah aturannya mungkin lebih ketat atau
Atau seperti apa penyesuaian yang dilakukan?
Ya, sebenarnya dari awal pelaksanaan protokol kesehatan itu sudah dilakukan dengan disiplin.
Mereka datang sudah di PCR dari tempatnya masing-masing.
Kemudian begitu tiba di tes lagi, di PCR lagi.
Kemudian secara berkala dilakukan tes antigen.
Apalagi bagi mereka yang akan bertanding itu dilakukan.
Dan mereka ini kan sebenarnya sistemnya sistem bubble.
Ini dari tempat penginapan ke tempat pertandingan.
Sekali lagi ke situ.
Jadi mereka tidak ke mana-mana.
Karena ternyata begitu sudah mau kembali ke tempatnya masing-masing kan harus PCR lagi.
Pada saat PCR untuk kembali itulah mereka didapati ada yang positif COVID.
Tapi di berbagai tempat ya yang sudah di.
Dan kita dari awal.
Arahan Bapak Presiden supaya vaksin itu digencarkan.
Terutama untuk masyarakat yang ada di sekitar venue di 4 klaster ini.
Dan kita sekarang ini sedang mencari dari mana mereka ini tertular.
Karena mereka kan tidak ke mana-mana.
Tidak bersentuhan dengan masyarakat.
Hanya ketemunya dengan atlet.
Memang sudah ada yang membawa sejak datang itu.
Karena kan kita tahu bahwa masa inkubasi dari virus ini kan membutuhkan waktu beberapa hari.
Jadi pada saat.
Negatif, tetapi dalam perjalanan masa inkubasinya kondisinya sedang lemah.
Kelelahan bertanding dan sebagainya.
Muncul dan pada saat mau kembali ternyata positif.
Kita sedang lakukan penelusuran itu.
Baik, jadi sekarang fokusnya adalah tracing.
Baik, Pak Menteri, kita publik tentu mendukung penyelenggaraan PON.
Tapi mau tidak mau dengan temuan ini pasti ada kekhawatiran, Pak.
Bagaimana kemudian itu menjadi evaluasi?
Jadi ini berkoordinasi tentu yang punya kewenangan untuk penanganan COVID ini kan.
Tempat, kemudian Satgas COVID.
Kita memonitor dan mengkoordinasikan, juga ada Panwasrah.
Yakni KONI ya. Mereka yang melakukan pengawasan secara terus-menerus.
Dan protokol yang ada semakin digencarkan ya masing-masing.
Dan apa namanya, bagi mereka yang akan masuk.
Ada yang tes antigen.
Juga yang dan para pelatih itu kan saya sampaikan tadi itu secara reguler.
Jadi kelihatan mereka di antara mereka.
Mereka kan ada di satu tim, satu kontingen, satu tempat yang bersamaan.
Nah, ini yang sedang kita lihat lagi.
Apakah di sana.
Nah itu memungkinkan ada orang lain bisa datang ke situ.
Tetapi dari peninjauan saya di beberapa tempat penginapan.
Itu tidak ada karena dijaga oleh aparat keamanan.
Jadi tidak ada masyarakat yang bisa datang ke situ.
Nah, ya, ada kecurigaan kami bahwa ini penularan sesama mereka.
Nah, kapan yang terkena?
Ini yang sedang ditelusuri.
Apakah waktu datang itu sebenarnya sudah ada.
Tetapi belum muncul karena belum masa inkubasinya.
Dan setelah dia mau kembali baru ketahuan.
Nah, juga telusuri bagi mereka yang sekamar.
Ternyata negatif ya dari yang ada.
Satu hal lagi yang.
Ya, baik, silakan Pak Menpora.
Kawan saya di beberapa tempat ada informasi misalnya di Timika ya.
Mimika itu yang terkena.
Ya, CT-nya sih tinggi, cukup tinggi ya, 37-an ya.
Tapi dengan itu tidak menularkan ya, kalau dia 37 ke.
Dan juga gejalanya banyak gejala.
Maksimal gejala ringan.
Jadi memang tidak mudah untuk mengetahui mereka kecuali dengan tes.
Nah, tes PCR itu dilakukan pada saat mereka sudah selesai dan akan kembali ke tempat masing-masing.
Di situlah banyak yang ketahuan itu.
Tapi begitu ketahuan langsung di karantina.
Diizinkan untuk kembali.
Baik, jadi optimis ya Pak, masih PON Papua akan tetap berlanjut, singkat saja.
Karena pertandingan sudah banyak juga yang selesai sih.
Jadi tetap masih bisa jalan.
Baik, terima kasih banyak Pak Zainuddin Amali, Menpora Republik Indonesia.
Mudah-mudahan tetap berlanjut dan dalam kondisi aman.
Dan tentu kita berharap tidak ada lagi temuan-temuan kasus positif COVID-19.
Dan segera ada tracing terhadap temuan temuan ini.
Terima kasih banyak Pak Menpora sudah bergabung di Newscast pada malam hari ini.
Selamat malam, sehat selalu.
Selamat malam, sehat selalu.